Pemirsa, sebentar lagi kita akan memperingati Hari Pahlawan. Nah,
CNN Indonesia menghadirkan kisah-kisah inspiratif untuk Anda. Ya.
Kali ini kami ajak Anda mengikuti kisah seorang tukang tambal ban.
Yang berhasil merintis sekolah luar biasa bagi anak berkebutuhan khusus.
Siapakah dia? Ini dia liputannya untuk Anda. Matahari baru muncul di balik cakrawala. Pagi telah datang dan harus diisi dengan beragam kegiatan. Itulah yang ada dalam
Rutin yang telah ia jalani selama setahun terakhir. Dengan sepeda motor yang kondisinya tak lagi bisa dibilang prima,
Kadiono menembus dinginnya pagi.
Bapak tiga anak ini mendatangi beberapa rumah anak didiknya.
Mereka bukan anak didik biasa.
Kadiono setiap pagi selalu menjemput anak-anak berkebutuhan khusus.
Di sekitar tempat tinggalnya.
Untuk berangkat ke sekolah luar biasa Insan Tiara Bangsa.
Di Dusun Kerajaan, Desa Campurejo, Kecamatan Boja, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Sekolah luar biasa Insan Tiara Bangsa berdiri atas prakarsa Kadiono.
Bersama dua orang rekannya.
Sekolah ini didirikan Kadiono karena merasa prihatin.
Banyak anak berkebutuhan khusus di sekitar tempat tinggalnya.
Yang tidak mendapat pendidikan layak.
Setelah berdiri selama satu tahun, SLB Insan Tiara Bangsa sudah memiliki
Murid yang memiliki kebutuhan khusus berbeda-beda.
Itu yang menjadi kendala kami bahwa ini kan sudah 1 tahun.
Satu tahun ke depannya kita tidak tahu apakah.
Masih di sini enggak?
Karena kan anak-anak kami yang 32 katakan itu.
Kita yang belum tahu.
Insya Allah nanti Tuhan yang memberitahu kepada kita.
Mau ke mana anak-anak ini?
Tapi mudah-mudahan ada orang yang peduli kepada kita.
Memberikan tempat atau apalah.
Kami belum tahu anak-anak ini mau bawa ke mana karena
Terus terang kami hanya diberi waktu 2 tahun ini.
Ya, beginilah merusak tapi kan merasa.
Merasa kami bersalah di sini karena kami belum punya tempat.
Jadi yang mudah-mudahan ada orang yang peduli atau orang-orang.
Beberapa orang yang peduli pada kami lah agar bisa membantu kami tentang tempat ini.
Memang kami agak prihatin, kami sudah punya siswa, sudah punya guru.
Tapi belum punya tempat, ini yang menjadi kendala.
Sepulang mengajar dan mengantar siswa.
Kadiono membuka bengkel tambal ban miliknya.
Terletak di pinggir jalan utama Kecamatan Boja, Kabupaten Kendal.
Pria berpendidikan S2 ini dengan cekatan mempersiapkan bengkel tambal ban.
Kenapa saya seperti ini? Memang ini dunia saya.
Ini kemauan saya, karena ini sebagai lahan saya.
Sebagai lahan untuk ke depannya.
Siapa tahu pada saat kita itu sebagai rezeki saya untuk meninggal atau untuk pahala kami di sana.
kalau kita bisa mencari tempat untuk hidup kita bisa mencari tempat untuk hidup

Ngono diurusi ora ana duwite.
Tapi saya dekati, "Mak, iki kanggo lahan.
Mae punya anak kayak gini, berdoa semoga.
Doa yang anak-anak yang kita openi itu nanti bisa menjadi kita ke surga.
Open your eyes.
Luar biasa ya kisahnya dan.
Ini sebetulnya adalah makna pahlawan yang sesungguhnya, jauh dari sorotan.
Tetapi kemudian tetap berbuat sesuatu yang berdampak bagi masyarakat sekitarnya.
Dengan hal yang dimulai dengan hal yang kecil.
Tadi kan ya membuka sekolah untuk anak-anak yang tidak mampu.
Iya, pastinya kita membantu bukan karena kita mampu.
Tapi kita membantu karena kita tahu bagaimana rasanya tidak mampu.
Itu dia mungkin bisa kita ambil dari peristiwa tadi ataupun cerita tadi.
Dan kami akan terus menampilkan menjelang Hari Pahlawan nanti.